Pandemi telah mengubah banyak hal dalam kehidupan dan memaksa orang-orang untuk
Beradaptasi dengan kebiasaan baru seperti bekerja dan belajar dari rumah. Di Hari Ayah Nasional kali
Ini kita akan bahas bagaimana dampak pandemi terhadap peran ayah dalam hal pengasuhan serta
Pendampingan belajar anak di masa pandemi. Sudah bergabung melalui sambungan Zoom ada Edi Wiyono,
Praktisi sekaligus guru parenting Indonesia atau yang biasa disapa Ayah Edi. Selamat malam, Ayah.
Edi. Selamat malam. Oke, apa kabar? Kita tahu membahas bagaimana selamat Hari Ayah atau Hari
Ayah Nasional tahun ini yang juga bertepatan atau harus diperingati di tengah pandemi. Peran
Ayah dalam keluarga khususnya untuk pendidikan anak sangat penting ya, kita tahu. Tapi mungkin.
Di masa pandemi ini banyak penyesuaian, banyak perubahan. Nah, peran peran yang paling banyak.
Perubahan dan bagaimana ayah-ayah ini harus menjalankan perannya dan juga.
Yang sekarang seperti apa? Ya, pertama saya ingin sampaikan bahwa kalau kita bicara tentang peran keayahan, itu berbeda-beda.
Antara satu rumah dengan rumah lainnya. Ya, jadi mungkin problematik yang dialami oleh saya berbeda.
Dengan problematik yang dialami Fani, problematiknya berbeda lagi dengan yang dialami lain-lainnya.
Jadi kalau saya melihat bahwa kita bisa bicara secara umum tentang peran keayahan ini adalah tentang.
Yang berhubungan dengan koordinasi masalah. Jadi ketika kita bicara tentang apa peran ayah di masa
Pandemi ini, kalau saya mengacu, katakanlah saya hanya bisa membicarakan masalah saya secara pribadi yang
Bisa ditarik secara umum atau yang bisa ditiru atau bisa dijadikan contoh bagi umum. Bagi saya.
Ketika terjadi pandemi ini, peran saya sebagai seorang ayah, saya mengibaratkan saya adalah seorang koordinator dalam keluarga.
Jadi tugas pertama atau peran pertama yang saya lakukan adalah mengkoordinasi keluarga.
Jadi waktu itu kami kumpulkan ya istri saya, dua anak saya, kita meeting di kamar anak saya di ruang meeting.
Kemudian saya katakan, pertama kali kita mengidentifikasi masalah.
Saya sebagai koordinatornya berbicara bahwa kondisi kita saat ini sedang pandemi ya.
Kita tahu informasinya dari media seperti ini, seperti ini.
Nah, maka kita coba tuliskan apa saja yang menjadi problem khusus di keluarga kita.
Jadi masing-masing keluarga itu punya problem yang sangat spesial atau khusus atau sesuai dengan kondisinya masing-masing.
Nah, itu dulu yang coba saya identifikasi begitu.
Bagaimana harus seorang ayah ini, peran seorang ayah ini ya, membagi waktu, kemudian juga berbagi peran dengan ibu, dengan istri dalam hal pendampingan anak di masa pandemi.
Khususnya dalam pendampingan anak ketika belajar dalam hal dunia pendidikan.
Karena mungkin banyak juga nih ayah ibunya yang juga bekerja yang WFH gitu atau juga sudah WFO tapi anaknya masih belajar online di rumah.
Seperti apa? Singkat saja.
Nah, ya ini akan menjadi lebih tertata.
Apabila kita mencoba dulu mendefinisikan masalah atau menemukan problem-problem yang ada di keluarga kita.
Nah, misalnya kita bicara kalau saya kesehatan.
Misalnya contoh aja.
Kita akan ikut protokol.
Protokol mengatakan begini, begini, begini.
Maka kita harus pakai masker.
Nah, nanti kita bagi-bagi tugas dari situ.
Yang bertanggung jawab membeli masker siapa, pengadaan masker siapa.
Kalau kita pergi bareng, apa namanya, siapa yang bertanggung jawab bahwa masker harus sudah tersedia di kendaraan.
Terus yang kedua, misalnya lagi, ketika kita pulang dari bepergian, kita buat lagi.
Kita sebut protokol keluarga ya.
Kalau di keluarga kami, karena saya yang usianya paling rentan.
Maka saya yang akan mendapat prioritas mandi duluan ketika habis pergi.
Baru kemudian istri saya, baru kedua anak saya mengikuti.
Nah, itu ketika kita tahu bisa mengidentifikasi masalah sebagai seorang ayah.
Maka kita akan mudah melakukan.

tugas dan pekerjaan
Contoh lagi, sekarang ini yang paling terdampak sebenarnya di luar pendidikan itu adalah income.
Ini kalau saya identifikasi ya, karena saya adalah aktivis dari media sosial.
Problem terbesar ini adalah income.
Yang banyak terdampak adalah income.
Kami pun termasuk salah satunya.
Maka kami mengidentifikasi problem ini, menjelaskan kepada keluarga.
Terus kita membuat semacam opsi-opsi solusinya apa nih?
Nah, habis ketemu opsi solusinya.
Maka kami berbagi tugas.
Jadi di keluarga kami itu jelas sekali peran ayah sekarang apa.
Peran ayah sebagai narasumber.
Kemudian nanti ada peran yang bagian operator untuk peralatan seperti ini.
Makanya ketika tadi kita dihubungi langsung oke aja gitu.
Nggak ada pertanyaan macam-macam karena memang kita sudah terbiasa.
Nah, berbagi peran.
Oke, itulah pokoknya setiap keluarga itu punya masalah yang berbeda.
Makanya harus masing masing identifikasi kemudian baru mencari solusinya ya.
Ya, itu peran.
Baik, terima kasih Pak Edi Wiono sudah bergabung.
Sayang sekali waktu kita sangat terbatas.
Sekali lagi kami ucapkan selamat Hari Ayah.
Terima kasih sudah bergabung dengan kami.
Ya, selamat malam.